Masuk nggak ya?
Kalau Mas Al belum tidur nanti ketahuan dong kalau aku ngecek ngecek gini.
Ternyata nggak dikunci sama Mas Al.
Ceroboh banget sih.
Bisa atau enggak?
Aku yang salah.
Aku gak jadi minta tolong ke Om buat cari keluarga Jessica.
Makasih ya Om, maaf udah ngerepotin.
Andin kenapa berubah pikiran ya?
Apa mereka sudah suruh orang untuk cari tahu?
Itu Pak Bos, Andin katanya mau makannya di kamar aja.
Soalnya kepalanya agak pusing.
Jadi mau istirahat di kamar.
Mama sakit ya, Cus?
Mama cuma lagi kecapean aja.
Soalnya kan lagi ada di bayi.
Jess mau ambil makanan buat mama dulu ya.
Permisi, Pak Bos.
Kamu samperin Andin kamar ya.
Kamu bicara baik baik sama dia.
Jangan biarin istri kamu sedih.
Kamu pasti penasaran kenapa Dennis bisa sama saya.
Kamu tunangannya bukan?
Jangan sentuh aku! Jangan sentuh aku!
jangan tukang aku
jangan tukang aku
Jangan! Aku mau mati aja. Aku mau mati aja. Kamu tau gak perkembangan sekarang?
Aku jijik. Aku jijik sama diri aku sendiri.
Adik perempuan namanya Jessica.
Jessica itu anak saya.
Tentang apa yang sudah lo lakuin ke Jessica.
Karena keluarga Jessica nggak akan ngelepasin lo.
Kamu tahu nggak?
Kenapa Jessica bisa seperti itu?
Atau mungkin lebih tepatnya.
Siapa yang bikin Jessica seperti itu?
Jessica diperkosa 7 tahun yang lalu.
Dan sampai sekarang.
Gak mungkin Dennis ngelakuin itu.
Dia pria baik-baik.
Dan saya tahu dia gimana.
Tapi apa buktinya?
Apa buktinya kalau tunangan saya yang ngelakuin semua?
Cuma omongan doang.
Orang juga bisa berbohong.
Atau mungkin ada orang yang wajah mirip sama dia.
Kalau kamu gak percaya gak apa-apa.
Gimana kalau kita bikin sebuah kesepakatan?
Saya akan bawa kamu untuk ketemu Dennis.
Dan saya persilahkan untuk kamu tanya langsung.
Tentang cerita saya tadi.
Kalau Dennis mengakui perbuatannya.
Kamu gak boleh lapor polisi.
Kalau dia tidak mengakui perbuatannya.
Kamu boleh lapor polisi.
Gimana?

Ya.
Iya, Ma.
Gak ada salahnya.
Tapi mama nggak pakai nunggu di sini juga kan.
Boleh ya?
Minta maaf ya.
Jadi kamu udah sadar? Maksudnya?
aku cuma niat bantu doang mas
aku salah banget di mata kamu ya
Sadar kalau kamu salah.
Cuma niat bantu.
Doang, Mas. Mas salah banget ya, Mas.
Kamu ya.
Aku cuma gak mau kamu tuh beban sendirian.
Mas, makanya aku bantu.
Kalau misalkan kamu gak suka, aku bantu bilang.
aku cuma mau kamu bantu
kenapa jadi malah marah lagi
Lagi.

Saya itu senang kalau kamu tuh sadar.
Aku cuma niatnya mau ngebantu aja.
supaya kamu tuh gak marah marah
Karena kamu gak stres sendirian.
Karena kalau misalkan kamu marah-marah.
Kamu juga limpahin ke orang lain, Mas.
Ke orang terdekat kamu.
Ya saya tahu saya salah.
Kalau kamu lebih peka sama situasi.
Lebih bisa berpikir panjang.
Lagi pula aku juga udah batalin permintaan.
Tapi mudah-mudahan Om Irfan belum nyuruh orang buat cari tahu ya.
Kalau misalkan udah suruh orang buat cari tahu kan.
Ya sama aja.
Semuanya bakal bocor di luaran.
Jadi kalau udah bocor.
Mama baca berita lagi.
Terlambat lagi semuanya.
Terus percuma gitu.
Aku udah batalin permintaan aku ke Om Irfan.
Udah telat semuanya.
Kamu bisa gak sih?
Kalau misalkan saya lagi marah.
Itu nggak usah ngambek.
Itu mikir dulu.
Jangan apa-apa pengen dimengerti.
Sekali-sekali ngertiin perasaan orang.
Ya aku kan juga coba.
sekali sekali ngertiin perasaan orang

Aku.
Makanya lebih baik aku keluar aja dulu sebentar.
gak usah diperpanjang udah
gak usah diperpanjang udah
ya istirahat ya
Ya udah kamu istirahat di sini aja.
Terus kamu mau tidur di mana?
Di kamar kamu yang lama.
Aku di kamar Rena.
Gak usah kekanak-kanakan ya.
udah istirahat ya
Sini.
Daripada di sini nanti kita debatin lagi, Mas.
Kita dalam kondisi yang kayak gini, Mas.
Jangan dalam kondisi.
Mendingan kita dinginin dulu suasana.
Kalau misalnya udah membaik baru kita ngomong pelan-pelan.
Aku ke kamar Rena dulu ya.
Kenapa saat usia pernikahan ini mau menginjak 1 tahun?
Kami jadi saling menyakiti.
Apa kami sudah terlalu lelah?
Apa ini ujian buat aku sama Mas Al?
Saat mendekati usia pernikahan 1 tahun.
Aku sama Mas Al sama-sama mengeluarkan ego kami.
Ya Allah, aku mohon ya Allah.
Kuatkan iman kami.
Kuatkan tali pernikahan kami.
Agar kami selalu terikat satu sama lain.
Sama-sama kuat dalam menghadapi.
Setiap kerikil yang ada di dalam rumah tangga ini.
Ya udah, saya pulang dulu.
Ya. Besok.
untuk memperbaiki kemampuan kita

Mas.
Pokoknya jangan sampai berangkat sebelum saya datang sini.
Aku nggak tahu sih, Mas, tapi setelah aku pikir-pikir.
Kayaknya aku harus berterima kasih deh sama seseorang.
Sama perempuan mana pun.
Yang udah ngelepasin kamu.
Karena dia udah gak pesain kamu.
Aku jadi punya kamu.
Di hidup aku.
Yaudah, saya pamit dulu ya.
Kok gue ngomong kayak gitu mukanya malah sedih.
Saya mau laporan, Pak.
Tadi saya menjaga ketat rumah Vera.
Terus ada orang yang menanyakan.
Sebuah alamat ke saya.
Saya dipukul dari belakang.
Saya pingsan dan tidak sadarkan diri.
Kamu lihat pelakunya ya?
Saya tidak lihat, Pak.
Terus sekarang Vera gimana?
Tadi saya masuk ke dalam dan tanya ke ibunya.
Katanya Vera sedang keluar, Pak.
Ini pasti penculiknya Dennis sudah bertindak duluan.
vera pasti sama mereka

Ya Allah, Mas Al nonjok pintu kayak gitu. Mas Al kenapa sih kok emosi banget?
Udah benar keputusanku untuk gak tidur sekamar.

Harusnya sih gue lebih waspada ya.
Yang ada masalah sama dia.
Jangan diapa-apain.
Cukup mungkin dia nggak sadar.
Sampai urusan sama Vera selesai.
Ntar dulu, ntar dulu.
Kayaknya pas mereka ngobrol.
Dan suara itu gak asing buat gue.
Mereka berhasil menemukan Vera.
Jangan-jangan rekaman itu sudah ada di tangan mereka.
Sebelum Vera sempat lapor ke polisi.
Gagal semua rencana gue.
Tunanganmu itu sudah ada di depan mata kamu sekarang.
Aku dengan jujur.
Perempuan bernama Jessica.
Jawab aku sekarang.
Jangan diem aja, Den.
Jadi selama ini kamu bohong sama aku.
Selama ini kamu ngebohongin aku.
Vera, enggak, Vera. Vera, jangan, Vera.
Aku balikin ke kamu sekarang juga.
Dan pertunangan kita batal.
Kamu aja yang lapor polisi sendiri.
Dan anggap sekarang.
Kita gak pernah kenal.
Vera, jangan bilang begitu, Vera. Aku butuh kamu, Vera.
Cuma kamu satu-satunya orang yang bisa nolongin aku.
Bella! Bella, tolong!
Bar! Bar, lepasin aku!
Bel, aku mau bicara sama kau.
Vera, jangan tinggalin aku.
Vera, Vera jangan tinggalin.
Terus sikat gigi udah belum?
Udah, cuci tangan, cuci kaki sudah.
It's time to go to bed. Dah, bobo.
Tidur, pejamkan mata.
Close your eyes. Oma kok gak ada? Pasti Oma datang lagi. Sayang. Mama, aku sangkain Oma.
Di mama, mama boleh tidur di sini nggak sama
Enggak takut.
Udah kita bobo yuk.
Bobo, bobo, bobo ya. Bobo, bobo.
10. Mama mana kok nggak tidur?
Ini banyak masalah mah yang datang, Papa jadi kelupaan. Aduh.
Susah banget mau tidur.
Aku kepikiran terus sama Mas Al.
Perasaan aku jadi gak bisa tenang.
Mas Al di kamar lagi ngapain ya?
Apa dia bisa tidur dengan tenang kalau nggak ada aku?
Maaf ya, Papa telepon malam-malam.
Besok kan Elsa ulang tahun.
Kita ke Bandung yuk. Kita rayain ulang tahun Elsa di sana.
Besok Elsa ulang tahunnya.
Coba aku tanya sama Mas Al dulu ya.
Kok suara kamu kayak habis nangis gitu?
Kamu berantem lagi sama Al?
Udah malem ngantuk.
Ya udah, alhamdulillah kalau emang enggak ya.
Besok bisa apa enggaknya.
Nanti papa jemput sama mama di sana ya.
Papa juga istirahat ya.
mas al udah tidur belum ya

Masuk nggak ya?
Kalau Mas Al belum tidur nanti ketahuan dong kalau aku ngecek ngecek gini.
Ternyata nggak dikunci sama Mas Al.
Ceroboh banget sih.
Ternyata Mas udah tidur pulas.
Dan dia happy happy aja.
Walaupun gak ada aku di situ.
Padahal gue sengaja gak kunci pintu.
Siapa tahu Andin balik lagi ke sini.
Tapi ternyata dia tetap marah.
Banyak yang bilang pertengkaran adalah hal yang wajar dalam sebuah pernikahan.
Tapi kenapa tetap terasa sakit?
Rasa tidak wajar.
Apa mungkin ini cara untuk kami sama-sama belajar?
Bahwa dalam pernikahan.
Tak hanya perlu bercinta kasih dalam-dalam.
Tapi juga butuh saling mengenal.
Saling salah paham.
Lalu lebih mengenal arti cinta itu sendiri.
Agar cinta terus tumbuh dan abadi.